Kita ke informasi selanjutnya, almarhum Herianto yang lebih dikenal dengan nama panggung AA Jimmy.
Dikebumikan di pemakaman umum Sirnalaya, Cianjur, Jawa Barat pada Senin.
Di mana sebelumnya jenazah disolatkan di Masjid Al-Mukarramah tidak jauh dari kediaman mertua almarhum.
Inilah detik-detik pemakaman komedian Heriantio atau lebih dikenal sebagai Ajimi.
Jimmy dimakamkan di pemakaman umum Sirnalaya Cianjur.
Tidak hanya keluarga, rekan artis pun turut hadir mengantarkan jenazah Ajimi ke peristirahatan terakhirnya.
Jimmy adalah korban tsunami di Pandeglang, Banten pada Sabtu malam bersama istri dan kedua anaknya.
Saat ini jenazah istri Ajimi sedang di perjalanan menuju Cianjur.
Dan rencananya istri almarhum akan dimakamkan di tempat yang sama berdampingan dengan sang suami.
Orang-orang yang kenal beliau, orang-orang yang kenal almarhum.
Semua omongannya selalu sama, beliau orang baik.
Jimmy ini orang baik.
Dan tadi juga saya sempat teleponan sama salah satu teman juga di Bandung yang kebetulan juga beliau juga temannya.

dan semua orang bandung yang kenal beliau ngerasa kehilangan
dan semua orang bandung yang kenal beliau juga terkenal dengan alam suami
Semua orang Bandung yang kenal beliau ngerasa kehilangan.